Komisi 2 DPR mengundang KPU untuk hadir dalam rapat dengar pendapat hari ini.
Komisi 2 ingin meminta klarifikasi KPU terkait sejumlah poin di pemilu 2024.
Salah satunya dugaan kecurangan verifikasi faktual sejumlah partai politik yang mengemuka di publik.
Dan untuk mengetahui informasi terkini sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Ausirion Dholu di gedung DPR MPR. Selamat sore.
Rio, bagaimana jalannya rapat dengar pendapat antara Komisi 2 dengan KPU dan juga Mendagri?
Terutama dari Komisi 2, apakah ada yang menanyakan dan meminta klarifikasi dari KPU?
Soal dugaan kecurangan verifikasi faktual yang dituduhkan kepada KPU?
Ya, selamat sore Rifana.
Ini memang pada hari ini harus kami sampaikan bahwa ada sejumlah dinamika.
Yang cukup penting untuk diperhatikan bagaimana tadi pagi kami melihat sendiri secara langsung.
Dalam rapat yang terbuka sesaat begitu.
Bagaimana tadi ada 17 koalisi sipil yang membentuk kelompok menjadi yang disebutkan dengan nama.
Koalisi Masyarakat Sipil Kawal Pemilu yang Bersih.
Di mana tadi mantan komisioner KPU periode 2012 sampai 2017 yakni Hadar Nafis Gumai.
Ini sudah melaporkan kepada Komisi.
Dpr terkait dengan data-data yang mereka sudah himpun terkait dengan dugaan manipulasi.
Ataupun kecurangan dalam tahapan verifikasi faktual yang dilakukan oleh KPU.
Setidaknya ada tiga bahan bukti yang disampaikan oleh KPU.
Yang disampaikan oleh Koalisi Masyarakat Sipil kepada Komisi 2 DPR.
Yang pertama adalah data screenshot percakapan dari WhatsApp Ketua KPU dengan sejumlah pihak.
Dalam hal ini adalah ketua KPU provinsi yang tidak disebutkan secara detail.
Siapa saja ataupun daerah mana saja yang disebutkan dalam percakapan tersebut.
Lalu kemudian adanya data perubahan sipol KPU dari Partai Gelora.
Yang di mana yang tadinya tidak memenuhi syarat diubah menjadi memenuhi syarat.
Dan yang terakhir ada data rekaman audio soal perintah KPU.
Pusat untuk mengubah data sipol yang tidak memenuhi syarat kepada sejumlah ketua KPU provinsi.
Dari data-data tersebut, ini tadi dari rapat yang kira-kira terbuka hanya sekitar 20 menit.
Namun kemudian ada isu sensitif.
Bagaimana dalam laporan tersebut, dalam percakapan tersebut.
Ada sejumlah kata-kata yang menyampaikan bahwa adanya dugaan yang diterima oleh KPU pusat.
Bahwa ada instruksi dari pemerintah dalam hal ini adalah Mendagri, Kemendagri.
Dan juga Kemenko Polhukam untuk merubah, untuk melakukan kecurangan tersebut.
Dan setelah didapatkan informasi tersebut, Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia memutuskan bahwa rapat dilangsungkan.
Dan setelah rapat digelar, tadi kami juga langsung menanyakan kepada Hadar Nafis Gumai dan sejumlah perwakilan dari koalisi masyarakat sipil.
Yang menyatakan bahwa mereka meminta tiga hal dari rapat tersebut.
Yang pertama adalah memvalidasi dugaan yang mereka sampaikan ini kepada KPU dan juga pemerintah dalam hal ini adalah Kemendagri.
Dan juga kemudian yang kedua, jika terjadi adanya kecurangan dan bisa divalidasi kecurangan tersebut.
Mereka meminta agar sejumlah komisioner yang terbukti melakukan kecurangan tersebut untuk dicopot dari jabatannya.
Dan yang terakhir adalah mendesak DKPP, mereka meminta Komisi 2 DPR untuk mendesak DKPP untuk segera menggelar sidang pengecekan terhadap pelanggaran etik.
Yang dilakukan oleh sejumlah komisioner KPU.
Karena memang dari koalisi masyarakat sipil sendiri sudah melemparkan berkas-berkas kepada DKPP sejak kurang lebih 2 minggu yang lalu.
Namun hingga pada saat ini belum ditindaklanjuti oleh DKPP.
Nah, dari rapat yang sudah berlangsung tersebut, kami juga sedang
Menunggu hasil rapat yang dilakukan oleh Komisi 2 DPR karena langsung menggelar agenda rapat pemanggilan kepada Kemendagri, penyelenggara pemilu.
Dalam hal ini adalah KPU, Bawaslu, dan juga DKPP yang sudah berlangsung kurang lebih 1,5 jam yang lalu.
Bagaimana tadi kami menyaksikan langsung dari rapat yang berlangsung terbuka, kami melihat belum ada dinamika yang cukup spesifik.
Terkait dengan janji yang disampaikan oleh Ketua Komisi 2 DPR bahwa mereka akan menanyakan terkait dengan laporan-laporan ataupun.
Bukti-bukti yang tadi disampaikan oleh koalisi masyarakat sipil tersebut.
Pembahasan yang ada di dalam rapat masih cukup dinamis begitu. Tadi kami melihat bahwa pembahasannya masih kepada sejumlah isu.
Misalkan saja seperti penentuan dapil ataupun penentuan kursi bagi pemilu legislatif yang memang hingga pada saat ini masih menjadi perdebatan.
Setelah keputusan dari Mahkamah Konstitusi pada bulan Desember yang lalu menetapkan bahwa kewenangan saat ini tidak lagi ditentukan oleh DPR.
Namun juga KPU berwenang untuk menentukan berapa jumlah kursi dan juga dapil yang akan ditetapkan pada pemilu legislatif 2024 yang akan datang.
Pembahasan masih sekitar pembahasan itu, kami masih menunggu bagaimana rapat yang sedang berlangsung. Tadi kami juga sempat melihat bagaimana saat ini sudah berlangsung tanya jawab begitu di dalam ruang rapat.
Dan dari empat fraksi yang sudah melakukan mengajukan pertanyaan dari PDIP, Nasdem, kemudian ada fraksi Partai Amanat Nasional dan juga P3.
Kami baru bisa meng-highlight pertanyaan yang dilontarkan oleh anggota Komisi 2 dari fraksi PAN, yakni Gus Pardi Gaus.
Yang menyatakan secara tegas bahwa adanya keributan terkait dengan ataupun kegaduhan terkait dengan tahapan pemilu ini bahkan disebabkan, menurutnya disebabkan oleh ketua KPU itu sendiri.
Karena dari sejumlah pernyataan yang menurutnya tidak tegas dalam tahapan-tahapan pemilu yang sudah berlangsung.
Misalkan kalau kita bisa highlight dari sejumlah pernyataan yang sudah dilontarkan.
Oleh Ketua KPU dalam selama tahapan pemilu berlangsung, misalkan saja soal perubahan sistem proporsional terbuka menjadi sistem proporsional tertutup yang dilontarkan oleh Ketua KPU.
Ini menyebabkan kegaduhan yang memang berlangsung hingga pada saat ini.
Dan juga kedua adalah penetapan kursi dan dapil di dalam pemilu legislatif. Ini juga disampaikan oleh Ketua KPU.
Dan juga yang terakhir adalah soal pilkada yang dimajukan pada bulan Desember yang juga dilontarkan oleh Ketua KPU.
Ini sedang didalami di dalam rapat Komisi 2 DPR.
Kami masih menunggu jika adanya dari anggota Komisi 2 DPR untuk menanyakan secara langsung.
Apa yang akan dilakukan oleh KPU, Bawaslu dan juga DKPP terkait dengan dugaan ataupun bukti yang tadi sudah disampaikan oleh koalisi masyarakat sipil.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu atas laporan lengkap Anda. Selamat bertugas kembali.